Penyelenggaraan PON ke-20 di Papua ini mesti direspon secara positif oleh para pelaku UMKM.
Kita gunakan sebagai ajang promosi, termasuk juga untuk memperkenalkan produk-produk artisan Papua.
Ke dunia yang lebih luas.
Ini kesempatan juga bagi kita para pelaku UMKM untuk meningkatkan ya kualitas dan daya saing.
Kami juga sedang menyiapkan satu gerakan.
Untuk mendorong produk-produk UMKM go global.
Itu saja mungkin.